Ini dilakukan pada bulan Juli 2020 sampai November 2020.
Nah, nanti ketika ini berjalan, ketika Satria 1 berjalan,
Mengganggu di dalam hal pendidikan dan juga berdampak kepada pelayanan.
Tahun pertama di profesional oke lah ya.